Elaborasi lebih lanjut dengan narasumber yang sudah tersambung melalui sambungan Zoom.
Ada kuasa hukum Rizik Sihab, Aziz Yanuar, dan ahli hukum pidana Universitas Trisakti Abdul Fikar Hajar.
Selamat sore Bapak-bapak.
Ya, Pak Fikar, saya tersambung dengan Anda terlebih dahulu sambil menunggu Pak Aziz Yanuar untuk bergabung dengan kita sore ini.
Saya langsung tanya ke Pak Fikar.
Pak Fikar, tentu Anda juga mengamati bagaimana jalannya sidang dengan terdakwa Rizik Sihab ini.
Penuh dinamika sekali, dan hari ini sidang eksepsi sebelumnya diminta pertimbangan dari hakim begitu ya untuk dilaksanakan secara offline.
Walaupun kemudian tertutup dan terdakwa pengacara juga menyatakan dirugikan dengan keputusan ini.
Ini membacanya dari perspektif hukum bagaimana sih Pak?
Begini, sidang di pengadilan itu pada ajasnya harus terbuka untuk umum. Oke.
Jadi harus terbuka untuk umum.
Kecuali dalam perkara perkara tertentu.
Yaitu perkara anak-anak.
Anak-anak itu 1 sampai 18 tahun.
Yang kedua, perkara yang ada kaitannya dengan tindak pidana kesusilaan.
Karena yang akan diperdebatkan dalam sidang itu soal kesusilaan itu.
Dan itu kan soal kemaluan kan, artinya memang.
Itu dinyatakan dua sidang itu tertutup.
Kalau putusannya nanti ketika sudah putusan akhir dibacakan secara terbuka.
Tapi proses sidangnya itu tertutup, yang dua itu.
Nah, jadi selain sidang itu seharusnya dilakukan secara terbuka.
Tapi kemudian apa yang menjadi pertimbangan jika sidang ini akhirnya tertutup bagi publik?
Disiarkan pun juga tidak begitu melalui kanal kanal siaran tertentu begitu.
Kemudian pertimbangannya, Pak?
Nah, ini yang seharusnya kalau menurut saya.
Ini sudah melanggar ajas peradilannya yang terbuka untuk umum itu.
Terbuka untuk umum itu kan memang begini.
Boleh dibatasi kalau pengunjungnya sudah terisi penuh dalam satu ruangan.
Tetapi bukan berarti juga menghilangkan hak orang untuk menyaksikan.
Sekarang ini teknologi kan sudah maju.
Bahkan kita tanpa dihadir di ruangan pun bisa melihat jalannya persidangan. Gitu.
Nah, itu yang seharusnya bisa dilakukan gitu.
Mestinya meskipun umpamanya pengadilan tidak memasang apa namanya TV atau apa di luar.
Sidang itu harus dibuka.
Itu harus terbuka untuk umum.
Paling tidak umpamanya ada penjagaan yang ketat.
Kemudian ada suara yang bisa didengar di luar.
Tapi itu tidak tertutup dalam pengertian di ruang tertutup gitu.
Nah kan pengertian tertutup terbuka itu ada dua, ya kan?
Tertutup itu artinya tidak ada orang, tidak ada pihak sama sekali.
Itu bisa sidang peradilan anak atau sidang kesusilaan.
Itu bisa tidak ada penontonnya itu.
Tetapi bisa juga tertutup dalam pengertian batas pengunjung tertentu.
Gitu. Umpamanya sudah penuh ada 50 orang, ya udah ditutup.
Tapi sebenarnya juga nggak harus ditutup kan.
Dibuka saja supaya orang kemudian bisa juga mendengarkan jalannya persidangan gitu.
Apalagi kalau kemudian pengadilan punya alat untuk mentransmisinya ke TV dan sebagainya.
Seharusnya itu digunakan sebagai bagian dari peradilan.
Modern yang terbuka untuk umum gitu.
Jadi pengertian terbukanya tidak hanya terbuka.
Bagi di wilayah pengadilannya, tapi juga terbuka pada masyarakat semuanya.
Oke, artinya tidak ada bacaan begitu bahwa ada tekanan atau ada hal-hal yang bisa mempengaruhi keputusan hakim dalam persidangan ini sehingga sampai kepada keputusan itu.
Dan pertanyaan selanjutnya, konsekuensinya akan bagaimana secara hukum?
Pengadilan dalam melaksanakan peradilan sepenuhnya dia bebas.
Dia harus bebas dari segala macam tekanan.
Ya, baik dari eksekutif ya atau dari kekuasaan lainnya.
Kekuasaan yudikatif itu bebas dan merdeka.
Dia boleh punya kewenangan sendiri gitu.
Kalau kemudian dia melakukan sesuatu yang umpamanya seperti sekarang membatasi.
Mungkin ada beberapa pertimbangan.
Nah, ini yang seharusnya juga bisa dibicarakan dengan aparatur keamanan.
Ini kan pasti soal banyaknya orang yang akan menyaksikan.
Mestinya itu dibicarakan dengan aparat keamanan.
Artinya bisa bekerja sama.
Sidang bisa tetap terbuka.
Keamanan bisa tetap terjaga.
Mestinya seperti itu. Gitu.
Oke, artinya memang secara aturan hukum seharusnya sidang ini terbuka begitu.
Tapi karena ada pertimbangan pertimbangan lain.
Dengan perjanjian yang sudah dilakukan sebelum sidang ini.
Antara si kuasa hukum dan juga hakim dari pengadilan.
Ini juga yang membuat situasi seperti ini terjadi.
Oke, kita nanti akan konfirmasi ke kuasa hukum.
Yang juga akan bergabung dengan dialog kita sore ini. Pak Fikar.
Tapi selanjutnya pertanyaannya.
Kemarin sebelum sidang eksepsi ini.
Kuasa hukum mengatakan.
Ada eksepsi tambahan begitu dalam isinya.
Ini secara aturan boleh boleh saja kah?
Atau bagaimana sebenarnya Pak Fikar?
Gini, eksepsi itu keberatan terhadap dakwaan.
Di luar pokok perkaranya.
Jadi perdebatan belum masuk pada apakah terdakwa salah atau tidak berbuat.
Melanggar hukum atau tidak.
Belum masuk ke arah itu.
Eksepsi itu adalah.
Kritik terhadap bentuk dakwaan.
Namanya kalau tindak pidana itu dilakukan oleh lebih satu orang.
Kok yang diajukan hanya satu?
Nah, itu juga bisa dieksepsi.
Artinya sebetulnya peradilan ini kurang pihak.
Gitu. Karena tindak pidananya pada kenyataannya dilakukan oleh lebih dari satu orang, gitu.
Atau apa namanya dakwaannya kabur.
Karena di dalam uraian peristiwanya tidak menyebut tempat dan waktu.
Nah, itu juga termasuk eksepsi seperti itu.
Jadi masih di luar pokok perkara.
Masih di luar perdebatan mengenai melanggar tidaknya terdakwa.
Bersalah atau tidaknya terdakwa.
Masih di luar persoalan itu.
Jadi masih persoalannya formalitas sebuah dakwaan.
Seberapa pengaruh kemudian eksepsi pribadi ini bisa
Masuk ke dalam keputusan dalam pengadilan ini, Pak Fikar.
Karena kalau saya tidak salah.
Salah satu poin eksepsinya ini adalah.
Membandingkan apa yang dilakukan oleh terdakwa ini.
Khususnya soal kerumunan begitu ya.
Dengan pihak pihak lain yang juga melakukan kegiatan yang sama.
Nah, ini yang kemudian dijadikan salah satu poin begitu.
Sebenarnya tujuan eksepsi itu.
Pemeriksaan pokok perkara.
Umpamanya eksepsi yang original itu ya.
Umpamanya mengatakan Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Tidak berwenang mengadili perkara ini.
Deliknya atau lokus deliktinya.
Dilakukan di Pengadilan Jakarta Pusat.
Jadi lebih berwenang pengadilan di Jakarta Pusat. Nah,
Sebenarnya itu eksepsi yang aslinya seperti itu.
Cuma pada perkembangannya kemudian.
Pada perkara-perkara tertentu.
Terutama perkara yang bersinggungan dengan politik ya.
Umpamanya bersinggungan juga dengan hak asasi orang.
Dengan hak orang.
Mengemukakan pendapat dan sebagainya.
Nah, eksepsi itu dimanfaatkan untuk.
Mengeluarkan apa namanya.
Pernyataan-pernyataan yang berkaitan.
Meskipun itu belum masuk pokok perkara ya.
Tapi dengan hak hak politik.
Umpamanya. Tidak ada larangan.
Jadi eksepsi itu apa saja boleh.
Masuk ke sana.
Tapi sebenarnya intinya mengkritik.
Kompetensi atau kewenangan.
Mengadili perkara itu.
Intinya itu sebenarnya.
Tapi bahwa ada muatan lain.
Muatan lain termasuk unek-unek.
Perlakuan di dalam proses.
Pembuatan berita acara,
Dalam proses peradilan ini.
Itu boleh dikritik.
Di dalam eksepsi ini.
Jadi memang ini.
Sebuah tempat gitu.
Apa yang dirasakan.
Tidak sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Oke, baik Pak Fikar.
Karena waktu kita terbatas.
Sampai diskusi kita ini berakhir.
Belum bisa bergabung.
Karena masih ada gangguan teknis.
Dan nextnya adalah.
Soal sidang tanggapan eksepsi.
Akan seperti apa?
Nanti kita akan pantau kembali.
Terima kasih Pak Fikar.
Sudah bergabung dengan kita sore ini.